Puskesmas Rawat Inap Way Halim ini adalah salah satu dari tiga puskesmas.
Yang bisa memberi surat keterangan sehat bebas COVID-19 di Bandar Lampung.
Seperti dua puskesmas lain, yaitu Puskesmas Sukamaju dan Puskesmas Permata Sukarame.
Mereka hanya memberikan tes gratis beserta surat keterangan bagi 35 warga yang memohon.
Puskesmas itu juga menerbitkan surat keterangan gratis bebas COVID-19.
Bagi 35 warga lain yang sudah menjalani tes mandiri di lembaga kesehatan lainnya.
Terbatasnya kuota ini membuat sejumlah orang yang memohon surat.
Namun kehabisan pada Selasa kecewa.
Apalagi sejak Senin siang permintaan surat keterangan sehat.
Agar bisa melakukan perjalanan keluar Provinsi Lampung terus meningkat.
Ini bagus lah ya, pelayanannya bagus ini. Nah, kemudian hasil saya ini negatif katanya, non reaktif ya kan. Jadi alhamdulillah sekarang ini udah dibuka beberapa puskes ya, tadinya di Dinas Kesehatan Provinsi kan.
Ternyata kan antri panjang ya, sekarang udah di beberapa puskes.
Alhamdulillah bagus lah.
Untuk mendapatkan surat keterangan sehat ini,
Dinas Kesehatan Kota Bandar Lampung memberikan beberapa persyaratan.
Di antaranya memiliki KTP Bandar Lampung.
Membawa surat keterangan dari kantor tempatnya bekerja dan diketahui pimpinan kantor.
Selanjutnya mereka harus menjalani rapid test gratis di Puskesmas.
Puskesmas.
Sedangkan bagi warga yang menjalani rapid test mandiri,
Harus melaksanakan tes di tempat lain seperti sejumlah rumah sakit.
Dengan biaya antara 350 hingga 500 ribu rupiah per orang.
Jika rapid test hasilnya positif, puskesmas tidak akan memberikan surat.
Antrian memang masyarakat memang datang dari pagi.
Tetapi kita pendaftaran dimulai jam 8 pagi.
Masyarakat yang datang ya memang.
Kalau untuk kuota 35 ya memang.
Cuma ya memang kita memang sudah disiapin untuk per hari 35 kuota.
Hingga Selasa siang belum ditemukan warga yang reaktif dari rapid test.
Yang dilakukan petugas Puskesmas Rawat Inap Way Halim, Bandar Lampung.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.